Siapa dia sebenarnya?
Ilmu kanuragannya sungguh luar biasa.
Kau tidak sadar.
Jika kau menggunakan jurus Patra Hitma tingkat ketujuh,
Tanpa menguasai jurus-jurus sebelumnya.
Itu akan merugikanmu.
Megawati, Megawati.
Harus membayar lunas nyawa itu.
Ini mah panas teuing ini.
Urang teh harus nolongkeun Nimas Rara Santang ieu mah.
Itu jurig.
Siapa kau? Jangan menggangguku, ha?
Nyawanya adalah milikku.
Eta mah beneran.
Ini teh mah serem.
Lebih-lebih dari muka urang meureun.
Jadi hanya itu kemampuanmu.
Kau tidak pantas jumawa di depanku.
Apa aku tidak salah dengar?
Hanya angin besar yang bisa mengusir awan.
Kalau kalian pikir kalian bisa mengusir puting beliung.
Kami telah diserang, Raden.
Kami tidak sanggup melawannya, Raden.
Siapa dia, Paman?
Kami tidak tahu, Raden.
Aku Pangeran Syair dari neraka.
Telah aku arungi samudera yang membara.
Sehingga napasku kian membara.
Mataku merah menyala.
Tetapi hatiku hancur.
Bersimpuh di kakiku sementara.
Sebelum aku buat semuanya menderita.
Dengan siapa aku pantas berbicara?
Siapa pemimpin kalian?
Pantas kalian lemah tidak berdaya.
Lantaran pemimpin kalian.
Bocah tak berguna.
Kau belum lihat kemampuanku yang sebenarnya.
Jadi jangan tertawa.
Kalau kau berani, ayo hadapi aku.
Pakaianmu yang agung.
Tidak seagung mulutmu.
Terkadang manusia selamat dari lisan yang agung.
Maka biarkan aku tunjukkan tingginya gunung.
Biar kami yang menghadapinya.
Apa dia sebenarnya?
Sungguh luar biasa.
Orang itu, Ayah? Mengapa
Ilmu kanuragan yang sangat tinggi. Apa yang mengenal?
Pendekar Syah.
Mengerikan. Tapi
Benar luar biasa.
apa ayah mengenalnya
Kau
Kau
Pantas saja kau jumawa.
Kesaktianmu yang mumpuni itu.
Bukan menjadi tandinganku.